Ratusan warga menyerbu halaman kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Sulawesi Barat di Mamuju, Minggu pagi.
Mereka berdesakan menyerahkan fotokopi kartu tanda penduduk dan kartu keluarga sebagai persyaratan mendapat bantuan korban gempa.
Namun, lagi-lagi penyaluran bantuan dikeluhkan bahkan diprotes warga sehingga menimbulkan keributan.
Warga menyebut kesal lantaran bukan petugas BPBD yang mendatangi lokasi pengungsian guna menyalurkan bantuan selebar tikar untuk satu keluarga.
Padahal menurut warga, kebutuhan yang mendesak seperti bahan kebutuhan pokok tidak didapat sejak berada di pengungsian. Mengungsi? Iya. Kalau selama mengungsi, bantuan

Belum dapat bantuan.
Tidak ada sama sekali.
Baru ini tikar.
Ini tidak ada. Pokoknya makanya kami ke sini.
Minta disalurkan di sana.
Iya, tapi tidak ada juga.
Menanggapi keluhan warga, pihak BPBD menyatakan telah mendistribusikan sejumlah bantuan seperti makanan.
Diakui, terbatasnya bantuan disebabkan oleh terhambatnya pasokan bantuan dari berbagai daerah akibat jalan yang tertutup tanah longsor.
Tidak ada yang lain, Pak.
Karena memang.
Logistik yang lain itu belum sampai.
Sekarang belum tiba. Baru.
Masih menunggu kami.
Iya, masih menunggu.
Warga pun berharap pemerintah segera menyalurkan bantuan kepada pengungsi untuk mengantisipasi terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan akibat pengungsi yang kelaparan.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.